Emang kalau jodoh gak ke mana.
Maaf, saya tidak sengaja.
Iya, nggak apa-apa, saya juga nggak ngeliat jalannya.
Aduh, susah banget sih makan pakai tangan kiri kayak gini.
Mana tumpah-tumpah lagi.
Lo maksain makan pakai tangan kiri.
Lebih banyak yang tumpah daripada yang masuk ke mulut.
Biar gue aja yang suapin.
Enggak, gue gak mau, gue bisa sendiri sini.
Gak bisa, udah deh.
Gak mau gue.
Mau, mau. Enggak usah.
Udah nih makan.
Apalagi sih? Kenapa?
Sorry, gue kan gak tahu panas.
Lama banget sih.
Apalagi sih, cepetan makan.
Udah gak panas.
Itu kan bekas nafas lo.
Lo gak sikat gigi kan hari ini?
Gak mau.
Ya udah tuh semuanya gimana dong biar gak panas?
Ya gak tau diapain kek.
Udah pegang dulu.
Baru kali ini gue mau nyuapin orang tapi ribetnya setengah mampus.
Kena deh gue.
Dikerjain sama usus.

Saya ngerasa.
Saya harus bertanggung jawab atas apa yang terjadi sama Putri.
Kalau bukan karena saya.
Putri nggak mungkin dirawat kayak gini.

Jadi tolong izinkan saya.

Untuk melunasi semua biaya rumah sakit Putri sampai selesai, Tante.
Kamu jangan ngerasa bersalah begini, Rizky.
Lagi.
Yang menimpa Putri kemarin itu.
Lagian tante yakin.
Kalau kamu gak ada pikiran sedikit pun kan?
Untuk nyakitin Putri anak tante.

Bye.
Di tempat yang salah aja.
Kemarin.
Tante gak marah sama saya?
Saya masih bisa ketemu sama Putri.
mana mungkin sih tante mau ngelarang kamu ketemu sama putri
Mana mungkin sih tante mau ngelarang kamu ketemu sama Putri.
Lagian kan.
Kalian tuh satu kampus.
Untuk biaya rumah sakit Putri.
Tante terima kasih sekali kamu udah selesaikan.

Tapi nanti kalau tante ada uang.
Tante akan ganti semuanya.
Tante, tante, nggak usah, Tante.
Beneran gak usah.
Saya ikhlas bantuin Putri.

Karena tante ini kan ibunya Putri.
Jadi apa pun yang menimpa Putri,
Itu udah jadi tanggung jawab tante.

itu udah jadi tanggung jawab tante
Dari semalam juga di sini.
Ya.
Ya udah, sekarang Rizky pulang ya.
kamu pasti capek kan
kamu pasti capek kan
kamu udah jangan pikirin putri
Kamu udah jangan pikirin Putri.
Karena Putri kan udah ada yang jaga.

Maksud tante pangeran?
Ah.
Tante kan udah ada di sini.
Jadi biar tante yang jagain Putri.
Tante juga.
Sebentar lagi juga mau bilang pangeran.
Tante gak mau kamu sama pangeran sampai sakit.
Karena kecapean mikirin Putri juga jagain Putri.
Ya udah, kamu pulangnya hati-hati ya.
Yaudah, tante tinggal dulu ya.

Memang kalau jodoh nggak ke mana.
Saya tidak sengaja.
Iya, nggak apa-apa, saya juga nggak ngeliat jalannya.
Pak Remon pasti datang ke sini.
Laporan Mel soal pangeran.
Soal. Saya ke sini bukan.
Terus soal apa?
Kebetulan saya lewat saja sini, Pak.
Pak Remon ada seseorang yang ditunggu.
Oh, bukan, bukan.
Mau ngecek saham.
Pak Raymond datang ke sini sendiri?
Buat ngecek saham.
Sebenarnya apa tujuan Pak Remon ke sini ya?
Kalau bukan karena nyokap gue.
Hari ini males gue masuk kampus.
Duh, gimana ya?
Kalau anak-anak lain tahu.
Tentang apa yang terjadi sama bokap gue.
Gue belum siap banget.
Atas apa yang terjadi sama bokap gue.
Saya tadi dari rumah sakit.
Gak lama lagi dia bakal bisa masuk kampus.
Bareng kamu lagi.
Harus semangat lah, masa nggak semangat.
Kenapa ya si Citra ya?
Kok tumben dia lemes banget?
Mana mukanya sedih lagi.
Kayak gak bersemangat gitu ke kampus.
Eh Ji, biasanya kan dia cuek banget tuh.
Ya lo harus paham dong, sahabatnya dia kan lagi masuk rumah sakit.
Pasti masih sedih lah.
Kesel gue, jadi gak seru kan?
Padahal baru aja gue mau godain dia.
Udahlah, gak usah goda-godain dulu.
Jangan nambah-nambah masalah.
Si Mel ngapain tuh sama Citra?
Lo kenapa jadi khawatir banget sama Citra?
Ada apa lo jadi perhatian banget?
Ternyata temen gue lagi ngejilat ludahnya sendiri.
Jatuh cinta sama Citra.
Enggak, kali ini nggak gitu dulu, Gi.
Sama apa yang bakal dilakuin si Mel ke Citra.
Ya maksud gue, takutnya nih semua ini ada masalahnya dan hubungannya sama pangeran.
Lo tau dari mana?
Apa sih yang gue gak tahu?
Kira-kira satu kampus perlu tahu nggak ya?
Terus lo mau apa?
Lo mau sebarin ke anak-anak kampus tentang bokap gue.
Tergantung kalau lo mau diajak kerja sama atau enggak.
Kalau enggak ya lo tau sendiri.
Yuk guys, kita langsung aja ke studio siaran TV kampus.
Ini bakal jadi berita yang booming banget.
Gak usah macem-macem deh.
Citra kenapa ya?
Kok kayaknya dia panik banget.
Feeling gue Mel mau ngelakuin sesuatu ke Citra.
Gue harus jadi superhero buat dia.
Sebenarnya mau lo apa sih, Mel?
Gue cuma mau lo suruh si cewek asongan itu jauhin pangeran.
Karena gue gak suka banget ya kalau si cewek asongan itu deket-deket sama pangeran.
Ya pinter-pinter lo aja sih nyuruhnya kayak gimana.
Kalau misalnya nggak bisa, seluruh kampus bakal tahu kalau bokap lo tuh seorang koruptor.
Belum lagi followers gue yang banyak.
Gue yakin pasti lo gak kuat banget nahan julitan mereka.
Tuh belepotan makannya.
Enggak, gak ada.
Itu ada di pipi.
Maksudnya kanan gue, kiri lo.
Gak percaya sih.